Hadap kiri, hadap kanan.
Perayaan HUT Provinsi Sulawesi Utara ke-56 yang digelar pada 23 September 2022.
Dilaksanakan dengan mengikuti aturan protokol kesehatan.
Terlihat para undangan hadir dengan menggunakan pakaian adat.
Yang menggambarkan kebinekaan budaya Indonesia.
Upacara peringatan berjalan hikmat dengan kegiatan seremoni.
Pembagian hadiah penghargaan kepada sejumlah kepala dinas terpilih.
Tokoh agama, pengurus desa, warga, dan jajaran sinergitas perbankan.
Dalam masa pandemi selama 3 bulan belakangan ini,
Perekonomian dari beberapa sektor di Sulawesi Utara merosot.
Namun kepemimpinan Gubernur dan Wakil Gubernur Sulawesi Utara.
Telah melakukan langkah strategis untuk menyeimbangkan kebutuhan masyarakat Sulawesi Utara.
Dalam membangkitkan sektor pertanian dan pariwisata.
Kedua sektor ini menjadi pendongkrak perekonomian masyarakat Sulawesi Utara.
Karena Sulut ini tertinggal sekian lama dalam pembangunan infrastruktur kita, sehingga potensi-potensi yang ada di kabupaten kota yang ada di 15 kabupaten kota itu tidak kelihatan. Tapi target kita memang pertama tentu infrastruktur kita akan.
kedua sektor ini menjadi pendong kerasa
Kali ini Gubernur Olly Dondokambey juga menerima penghargaan dari Lembaga Prestasi Indonesia Dunia. Olly Dondokambey tercatat satu-satunya

Ke luar negeri terbanyak di Indonesia. Ya, kami berikan dua rekor sekaligus kepada pemerintah Provinsi Sulawesi Utara dalam rangka ulang tahun yang ke-56, yaitu yang pertama, penghargaan kami berikan provinsi pertama yang berhasil meningkatkan pertumbuhan kunjungan wisatawan luar.
Ke tahun 2019. Dan juga yang paling penting, kenapa sampai 600% pertumbuhannya, ternyata Pak Gub memberi kebijakan untuk melakukan suatu program strategi, yaitu melalui kebijakan membuka layanan penerbangan langsung terbanyak di seluruh dunia. Dengan penghargaan ini, pemerintah daerah Sulawesi Utara bertekad untuk terus mengembangkan potensi di area pariwisata dan pertanian terutama di masa pandemi.